Dan ibu kami terakhir berkomunikasi dengan kami, yaitu menyatakan disekap oleh kelompok perdagangan orang yang dijadikan menjadi pelayan.
Video kakak adik tersebar di media sosial meminta bantuan polisi untuk memulangkan ibu mereka yang tengah berada di luar negeri.
Dalam video berdurasi 1 menit 20 detik yang diunggah sejumlah akun Instagram ini,
Kakak beradik yang mengaku dari Kabupaten Cianjur, Jawa Barat, menuturkan jika ibu mereka diduga menjadi korban perdagangan orang.
Setelah video beredar, Satreskrim Polres Cianjur berhasil menangkap seorang terduga yang terlibat dalam jaringan tindak pidana perdagangan orang TPPO.
Selain mengamankan pelaku, polisi juga berhasil mengamankan barang bukti berupa dokumen ketenagakerjaan, medical check up, dan paspor.
Menurut Kapolres Cianjur AKBP Azari.
Kurniawan Sabtu siang menjelaskan pelaku diamankan atas laporan keluarga salah satu pekerja migran Indonesia.
Selain itu ditambah video anak-anak korban yang meminta pihak berwajib untuk membantu memulangkan ibunya yang masih berada di Timur Tengah.
Pihaknya sudah berkoordinasi dengan pihak-pihak terkait untuk segera menemukan keberadaan korban, yaitu ID 40 tahun, untuk memulangkannya ke tanah air.
Ide berangkat menjadi pekerja migran Indonesia pada tahun 2022 dan bekerja di Dubai.
Menghimbau pada seluruh warga masyarakat agar tidak mudah terbujuk dengan iming-iming untuk bekerja di luar negeri dengan gaji yang tinggi.
Karena proses untuk bekerja di luar negeri tidak semudah seperti yang dibayangkan, dalam artian harus melalui tahapan-tahapan dan proses-proses yang sesuai dengan prosedur dan sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Tersangka dikenakan Undang-Undang Nomor 21 Tahun 2007 tentang Tindak Pidana.
Perdagangan orang dengan ancaman pidana maksimal 15 tahun penjara dan denda sebanyak-banyaknya 600 juta rupiah.
Ganiaris, Cianjur, Jawa Barat.